Ya, jalan sehat biasanya identik dengan pakaian olahraga lengkap dengan aksesorisnya.
Namun berbeda yang dilakukan ratusan warga dan juga personil kepolisian di Probolinggo pada Kamis pagi.
Mereka berjalan sehat dan bersenam aerobik justru dengan menggunakan sarung layaknya mengikuti pengajian.
Tentu aksi para polisi ini mengundang gelak tawa.
Nah, bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Ratusan peserta dari kalangan personil polisi dan warga kota Probolinggo ini bukannya hendak pergi ke masjid untuk pengajian.
Melainkan akan melakukan aksi jalan sehat dan juga senam aerobik di depan kantor Polresta pada Kamis pagi.
Seluruh peserta diwajibkan memakai sarung lengkap layaknya hendak pergi pengajian atau ke masjid.
Baik bapak-bapak, ibu-ibu, dan anak-anak tetap antusias berjalan melintasi beberapa jalan protokol di Kota Probolinggo.
Seusai jalan sehat, peserta juga diwajibkan ikut senam aerobik dengan menggunakan sarung.
Maka tak ayal lagi banyak peserta yang kesulitan melakukan gerakan.
Acara ini sendiri cukup menghibur karena merasa lucu menggunakan kostum yang mereka kenakan.
Satu ribet nggak pernah sih pakai ya, biasa pakai celana, kita pakai sarung jalan.
Tapi ini pakai sarung. Tadi senamnya juga ribet banget. Makanya tak ginikan ya.
Kegiatan jalan sehat sedianya digelar.
Sebagai bagian dari salah satu rangkaian hari jadi Bhayangkara Polisi.
Kita akan gunakan sarung? Karena kita ingin menggunakan budaya lokal.
Di samping itu adalah kita menjelang bulan suci Ramadan, Ramadhania.
Sehingga budaya lokal identik dengan pelaksanaan Ramadan ini.
Maka anggota menggunakan sarung ini.
Demi mempererat tali silaturahmi dan menjaga pelestarian lokal, dalam acara serupa akan digelar tiap tahunnya.